Ya malah tadi Elsa buat aku jadi tambah lebih emosi.
Terus pas aku tadi di rumah papa, biasa ada yang ngancem lagi.
Ada orang yang lemparin botol ke mobil.
Astagfirullahaladzim. Terus, but every, mestinya kayak pecah, kaca mobilnya.
Aman, aman ya. Aman, ya? Semuanya Aman, aman.
Listen, seperti yang Mama bilang tadi.
Apa tidak sebaiknya kita bicara dulu sama Rena, kita jelaskan.
Mungkin ini adalah petunjuk dari Tuhan, petunjuk dari Allah.
Saatnya kita bicara jujur ke Rena.
Serius.
Urusan lu, Ki?
Wah, bener-bener ya. Elsa kayak kagak waras kali itu orang ya.
Ih, sumpah dah, itu kalau gua ada di situ, gua tampol tuh orang.
Eh, Mbak Mirna, Mbak Mirna tahan dulu.
Mbak Mirna gak usah aneh-aneh.
Masalahnya Mbak Mirna sekarang itu udah bukan bagian Pondok Pelita lagi.
Kalau Mbak Mirna ngapa-ngapain, ntar kalau Pondok Pelita yang disalahin keluarga kita gimana dong?
Kalau gue kasih pelajaran lagi ke Elsa.
Iya Mbak, Kiki setuju.
Cuma jangan sampai kayak yang kemarin.
Kalau Mbak Mirna nih ya misalnya nyenggol dikit aja ke Mbak Elsa.
Ya nggak apa-apa, tapi jangan sampai kemarin parah-parah banget gitu.
Eh, lu mau tau gak?
Tadi kan gue ngikutin si calon suster barunya buat Rena.
Menurut gue ya harusnya sih aman.
Kenapa-napa dia di sono jadi susternya Rena.
Ya, meskipun gue tetap sedih, bukan gue lagi jadi susternya gemoy.
Kalau dia aman berarti bisa ngegantiin posisi Mbak Mirna dong, bisa kerja di sini dong.
Ih, kenapa sih?
Lo kagak boleh sedih, yang harusnya sedih pan gua.
Ngapa jadi elu?
Eh, dengerin gue ya.
Kalau dia beneran diterima di sono.
Lo harus bener-bener bisa ngedeketin dia, jangan males lo.
Jadi ya, lo kalau deket sama dia, lo kan bisa ngorek tentang dia.
Oh iya bener. Ih, kalau masalah acting pura-pura gitu mah Kiki bisa tuh, Kiki pinter tuh.
Ya udah deh ah, gue mau OTW Pondok Pelita lagi ya.
Gue jaga-jaga di depan.
Ya udah tadi ya Mbak Mirna.
Jadi dulu Mama sama Om Baik pernah menikah.
Dan kemudian mama hamil dan di perut mama yaitu Rena.
Aku.
lalu mama menikah
lalu mama menikah
Mama.
Pernah dapat masalah.
Yang di mana mama harus masuk penjara dan melahirkan Rena.
Di sana. Jadi singkat cerita.
Mama.
jadi si kak cerita
mama akhirnya menemukan rena di panti
Aku gak ngerti, Ma.
Mama jelasin semuanya sampai Rena ngerti.
Kenapa mama bisa dipenjara?
Penjara buat orang yang nakal, Ma.
Emang dulu mama nakal?
Karena mama tahu.
Perbuatan nakal itu kan Allah gak suka.
Jadi mama gak pernah nakal, sayang.
Mama lagi kena musibah aja.
kita akan diserang
kita akan ke prawda
kita akan kintir
kita pasti pasti kayak pem hondu
kalo ada pekerjaan
kalau aku gemes
Kamu belum perlu tahu siapa.
Yang pasti yang Rena harus tahu.
Kalau mama itu sayang banget sama Rena.
Dan mama tuh sedih banget sayang pada saat itu.
Sama seperti yang ibu panti bilang sama Rena.
Terus Om Baik itu jahatnya karena apa, Ma?
Karena biarin mama di penjara.
Atau dia nggak mau sama aku?
Karena aku lahir di penjara.
Gak salah apa-apa.
Rena gak pernah salah.
Mau baik atau jahatnya orang sama kita.
Kita mengingat itu semua.
Nanti kita gak akan pernah bahagia, nak.
Tapi yang Rena harus tahu.
Mau kan Allah sayang sama Rena?
Aku mau kok disayang sama Allah.
Aku juga mau mama disayangi sama Allah.
Aku jagain mama biar mama gak nangis lagi.
Aku bener-bener sayang banget sama mama.
Aku cuma mau sama mama sama Dede Askara aja.
Aku ngomong sama Om Baik yang selalu bikin mama.
Kita kembali lagi kayak dulu ya.
Mama, Rena, sama Askara.
Karena aku udah jauh.
Aku juga.
Sebelum Rena minta maaf, Mama udah selalu maafin Rena kok.
Dan kesalahannya bukan ada di Rena, sayang.
Ini mama yang salah.
Mama yang salah karena mama udah bohong sama Rena.
Tapi mama janji mama gak akan ngelakuin itu lagi ya.
Mama tuh kemarin-kemarin kangen banget sama Rena.
Mama tuh pengen peluk.
Rena.

Sekarang.
Kamu akhirnya pulang juga.
Gimana kerjaan kamu?
Ya, alhamdulillahnya permasalahan soal.
Bu Andin dan Rena tadi selesai juga ma.
Tadi juga aku habis.
Pulang baru aku pulang ke sini.
Alhamdulillah kalau gitu, Ren.
Mama senang dengernya.
Mama khawatir kemarin-kemarin sama Bu Andin.
Mama sebagai perempuan nih, Ren.
Kasian sama Bu Andin.
Mama ngerti banget itu perasaannya Bu Andin kayak apa.
Semoga aja akan baik baik aja ke sananya.
Iya. Semoga nggak ada kejadian kayak kemarin lagi ya, Ren.
Kan mama sendirian di rumah segede ini.
Gimana perasaan lo?
Gak ada sih Ren, gak ada kesulitan.
Cuma mama ngerasa kesepian aja tinggal di rumah yang sebesar ini.
Biasanya kan suka ada Naila.
Mama suka main sama dia.
Dan mama nggak tahu juga.
Ya aku juga gak tega.
Ninggalin mama sendirian terus di rumah segede ini.
Nantilah aku coba bilang dulu ya ke Bro Angga.
Ya memang harus kamu yang ngomong sama dia, ya.
Kamu jarang ketemu dia.
Jarang sih kalau ketemu, tapi.
Untuk chattingan sih masih.
Masih lumayan sering sih, Ma.
Dia sempat ngabarin juga sekarang itu lagi.
Dia ini lagi sibuk banget, Ma.
Mama mungkin tahu sendiri.
Pak Amar lagi berobat ke luar negeri, jadi.
Yang di kantor pasti dia yang handle.
Mama pengen makan di luar deh.
Kita makan yuk di luar.
Tapi ajak Mbak Yolanda aja.
Mbak Yolanda kan sering nemenin Mbak Catherine.
Waktu itu di rumah sakit.
Mama senang sama dia.
Yuk, ajak aja.
Jauh dari mama. Mama juga, nak. Mama juga gak mau jauh-jauh dari Rena. Mama.
Aku benar-benar bersyukur berakhir seperti ini.
Rena gak marah lagi sama aku.
Dan aku bisa kembali memeluk dan menemani tidurnya.
Takdir yang Kau rencanakan memang misterius, ya Allah.
Tak ada satupun yang mengetahuinya.
Tapi hamba sangat berterima kasih pada Engkau ya Allah.
Ada aja manipulasi dan tipu muslihat si Elsa.
Ya dan orangnya udah ke sini langsung minta maaf, Tante.
Kamu lihat sendiri kan?
Kasian Andin, kasian Rena.
Eh, by the way, kamu kenapa datang sendiri ya? Bukannya
Tante jadi lupa.
Aku jadi lupa juga tadi karena pas nyampe-nyampe rame kan.
Dia ada urusan mendadak.
Oh, nggak malu kan?
Dia juga nggak mau ngomong.
Tapi dia bilang ada urusan mendadak.
Jadi ya udah mungkin lain kali aja aku ajakin ke sini.
Tapi kalau lain kali, boleh kan?
Pintu rumah ini selalu terbuka.
Buat kamu, buat your girlfriend.
Sienna bisa deket sama Rena kan?
Iya, aku pengen kenalin sama Rena sama semua penghuni pondok.
Aku tetap mau ketemu sama Elsa.
Apa perlu penjagaan gak sih?
Nanti aku dijagain sama Riza aja sama timnya.
Din, kamu yakin gak mau aku sama Tante Rosa juga temenin?
Masalah ini udah masalah.
Urusan aku sama keluarga.
Biar aku aja nyelesain masalah ini sama Elsa.
Ya, Bu, Mbak Andin.
Ki, aku minta tolong sama kamu ya.
Saya mau jalan sekarang soalnya.
Saya mau ke rumah papa.
Mbak Andin mau ke rumah orang tuanya.
Mbak Mirna kudu tahu ini.
Nanti kalau Rena udah bangun, kabarin aku aja ya.
Aku juga gak lama kok.
Bener nih, kamu gak mau kita temenin?
Sampaikan dulu ya, Mbak ya.
Lagi aku sampai ke rumah tantenya Sal.
Aku samperin ke sana apa enggak ya?
Tapi kalau tiba-tiba aku dateng.
Nanti malah Sal mikir enggak-enggak lagi.
Kayaknya aku gak usah ke sana deh.
Aku gak mau kalau sampai aku kelihatan jealous.
Aku tunggu sampai Sal yang ajak aku ke sana.
Ya udah aku arah pulang deh.
Tapi ini udah lama banget.
Kenapa sih Andin sama Rena tuh bikin aku penasaran banget deh.
Katanya lo udah janji mau bahagiain gue.
Kenapa lo malah pergi?
Sa, dengerin gue dulu, Sa.
Gue pengen banget bantuin lo.
Tapi tadi keadaannya nggak memungkinkan, Sa.
Gue hampir ketahuan.
Ya, tapi setelah itu apa usahanya?
Lo malah pergi ninggalin gue kan, Rick?
Tapi bener ya.
Gak ada satu orang pun yang bisa gue percaya saat ini.
Padahal gue berharap banget sama bantuan lo.
Mungkin dengan bantuan lo, gue bisa ngerasain kebahagiaan itu lagi.
Lo pasti akan merasakan kebahagiaan.
Gue beneran, Sa, gak bohong.
Dan tujuan gue saat ini.
Itu cuma pengen lo bahagia.
Semua gue lakuin buat lo.
Udah ya, Rick ya.
Gue udah gak percaya sama siapa pun lagi.
Memangnya apa yang terjadi dalam sana, Sa?
Makanya gue pengen cari tahu.
Jadi gue dihakimin sama semua orang di sana.
Dia bener-bener kayak.
Jadiin gue bulan-bulanan karena Reina.
Tapi gue masih beruntung sih, Rick.
Karena gue masih punya kesempatan.
Untuk nyelipin surat ke bajunya Reina.
Keren dong, Sa. Terus?
Tapi gue takut deh, Rick.
Gue takut banget kalau Mbak Andin sampai tahu.
Pasti dia bakal marah banget sama gue.
Gue ngelakuin apa pun juga pasti dia bakal marah sih.
Gue berbuat baik aja masih dicurigain.
Kalau Rena sampai kenapa-napa lagi, gue dimarahin sama.

sama semua orang rick
Dia bakal ngegerebek rumah lo, gitu.
Ya mungkin aja.
Mungkin aja bisa terjadi kan?
Jangan sampai Elsa kena marah Andin lagi.
Penderitaan gue juga bukan sampai situ aja.
Gue dapat panggilan ke pengadilan agama.
Untuk ngurus perceraian gue sama Nino.
Kenapa sih gue tuh gak dikasih kesempatan?
Untuk ngerasain kebahagiaan.
Ya ampun, Sa.
Gue jadi makin kasihan sama lo.
Untung tadi Kiki udah ngasih tau gue.
Kalau Andin mau ke rumah Om Surya.
Bang, pokoknya kita ikutin mobil depan itu ya. Ya.
sampai kita kehilangan jejak ya bang
Kali ini gue harus super hati-hati.
Karena waktu itu Elsa sama Ricky kerjasama.
Bisa jadi kan.
Ini jebakan Elsa juga buat Andin keluar rumah.
Tapi ada timnya Pak Rija juga sih.
Yang jagain Andin di mobil belakang.
Udah sampai aja nih di depan rumah Om Surya.
Iya, ini udah sampai rumahnya.
Kok kamu tiba-tiba datang ke sini nggak ngabarin dulu?
Iya, apa ada terjadi sesuatu?
Iya. Ada apa sih, Nak?
Boleh panggil Elsa ke sini nggak, Ma?
Sebentar biar mama panggil ya.
Andin ada sesuatu yang mau diomongin sama-sama, dia bilang.
Lo bakalan datang samperin gue, Mbak.
Kali ini mau ada tamparan lagi nggak ya?
Nyelipin surat di bajunya Reina.
Mirna ke sini juga.
Iya, kan tujuan kita sama.
Oh iya benar. Jaga-jaga Andin.
Allahu Akbar.
Jangan dua-duanya pergi.
Oh iya.
mendingan salah satu aja
Eh, gini aja.
Ini buat teman saya.
Buat ngejar itu tadi yang lempar.
Gak tau deh apa deh.
Nanti saya kasih lebih, saya kasih.
Takut keburu jauh.
Saya nunggu di depan aja.
Depan. Eh, lu kasih tau Andin gih.
Gue bersihin ini.
Aduh, ya Allah.
bentar ya mbak
kita ke depan aja
Permisi, Bu Andin.
Tadi ada orang yang lempar botol.
Ke arah mobil Bu Andin.
Terus, terus gimana?
Mobilnya nggak kena, Bu.
Tadi hanya suara pecahan.
Sedang dikejar oleh teman saya.
Dan Bu Andin.
Untuk berjaga di sini.
Kenapa sih ngeliatinnya kayak gitu?
Mau nyalahin gue?
Ya, jangan kayak gitu lah.
Walaupun gue lagi salah sekarang.
Jangan semua masalah.
Dilimpahinnya ke gue.
Gue gak tau apa-apa.
Dari tadi gue di kamar.
Ya tapi tatapan lo aja kayak gini.
Kayak seolah-olah ini.
Ini semua ulah gue gitu.
Kalau kamu gak berasa.
Jangan canggung kayak gitu dong.
Lo berterima kasih sama gue, Mbak.
Dan Rena benci sama Nino.
Nino kan juga emang.
Kamu selalu melakukan seperti ini ya, saya.
Tapi kamu tuh gak mikir panjang.
Dengan dampak apa yang terjadi.
Juga karena siapa?
Ulangnya tuh selalu kamu.
Selalu kamu yang penyebabnya.
Capek banget loh, Mbak.
Maaf ya, maaf, aku jadi marah-marah kayak gini.
Nah, kamu tenang dulu ya.
Daripada nanti aku emosian jadi marah-marah terus akunya.
Udah aku pulang dulu ya.
Jujur papa juga kesulitan.
Melihat sudut pandangnya Elsa seperti ini.
Mungkin apa yang dia pikir.
Tindakan ini bagus, baik.
Tapi selalu bikin orang jadi marah dan berantakan.
Papa juga capek.
Gak pernah berpikir jauh ke depan sebelum bertindak.
Kalau kayak gini mendingan Elsa jangan pernah ketemu sama Rena lagi, Pak.
Aku gak mau ada masalah lagi kayak gini.
Salah aku karena aku selalu kasih kesempatan ke dia.
Harusnya aku jangan kasih kesempatan lagi.
Kalau aku bisa memilih, Pak.
Aku gak mau kenal Elsa lagi.
Sikapnya dia itu aja, Pak.
Aku selalu mikir ada di adik aku, kita satu darah.
Coba aja kalau nggak ada itu, Pak.
Maaf ya, Papa udah jadi papa yang terbaik kok.
Papa udah ngasih yang terbaik.
Cuma jalannya ini kan memang dia yang pilih sendiri.
Tapi tetap papa merasa bersalah sama kamu, sama Rena.
Udah, nggak boleh kayak gitu ya.
Kamu juga tenang ya.
Papa minta kamu tenang.
Jangan marah-marah, oke?
Ada Mirna yang jagain kamu.
Iya, aku tau Mirna selalu jagain aku, Pa.
Tapi aku masih nggak tahu harus berbuat apa dengan Mirna.
Rasanya masih berat.
Aku pulang dulu.
Ya, Papa ke atas ya. Ya.
Mama bener-bener gak habis pikir sama kamu.
Bisa-bisanya kamu nyelipin surat ke Rena.
Dan menyuruh Andin berterima kasih atas kelakuan kamu.
Sumpah demi apa pun ya, Ma.
Niat aku cuma supaya Nino dibenci sama Reina.
Dan Rena kembali lagi sama Mbak Andin, itu aja, mah.
Tapi terbuktikan sekarang, mah.
Apa yang aku lakuin itu salah, Mah?
Aku yang nyakitin mereka berdua, mah.
Semata-mata yang kamu lakukan itu karena kamu membenci Nino.
Coba kalau enggak.
Mama yakin kamu pasti akan membela Nino.
Dan niatan kamu di awal.
Supaya kamu bisa diterima lagi sama Nino.
Tapi kenyataannya enggak.
Jadi gimana sih?
Gimana caranya supaya kamu tuh ngerti semua ini?
Gimana caranya ngejelasin semuanya sama kamu?
Udah dong, Ma, udah ya, Ma, cukup, Ma, cukup.
Kurang sial apa lagi sih aku, Ma?
Hidup aku ini udah sial, Ma. Bahkan besok aja.
Aku harus ke pengadilan agama ngurusin perceraian aku sama Nino.
Mama mau sakit kayak gimana lagi, Ma, yang aku rasain?
Harus kayak gimana, Ma?
Walaupun lo udah gak kerja di Pondok Pelita.
Tapi lo ada di sini untuk jagain gue.
Iya, Din. Biar gimana pun juga kan lo tetap temen gue, Din.
Ya, kesalahan kemarin itu kan emang pure kesalahan gue.
Jadi gue juga ngerti sikap lo ke gue seperti apa.
Iya. Dengan apa yang kita udah laluin sama-sama, persahabatan kita juga nggak mungkin gue langsung putusin gitu aja kan.
Iya.
Tapi namanya kesalahan, tetap kesalahan.
Ya udah Mir, mendingan gini.
Saran gue aja.
Kenapa lo gak nyari pekerjaan aja, cari pemasukan daripada kayak gini?
Lontang lantung jagain gue, jagain Rena.
Lo gak dapet pemasukan apa-apa loh.
Untuk saat ini gue juga gak mikirin masalah pemasukan kok.
Gue kan masih punya tabungan banyak dari lo kemarin.
jadi emang sekarang ya
Jadi emang sekarang ini gue bener-bener tulus ngejagain lo sama Rena.
Dan gue juga mau ngejagain keluarga yang ada di Pondok Pelita.
Tapi ini bukan berarti gue berharap bisa kerja lagi loh sama lo, enggak.
Ini gue bener-bener pengen ngejagain lo sama Rena aja.
Ya udah, makasih ya.
Gue jalan dulu.

Aku
kalau kamuter dong tengok ke depan
Alhamdulillah ya, Ren.
Waktu tadi itu Mbak Angga sama Mbak Mici kita pamitan.
Mereka kelihatan bahagia banget.
Ya, semoga dengan kebahagiaan mereka di sana.
Jadi mempercepat kesembuhan Bro Angga. Iya. Ya kan?
Semoga mereka baik-baik aja di sana.
Dan juga cepat pulang ya Ren ya ke sini lagi.
Oh ya Ren.
Kita jadi gak ini makan sama Mbak Yolanda?
Ya, tapi kan kita baru pindahan, Ma.
Besok lagi aja ya.
Iya juga sih.
Ada apa?
Oke bro, saya tunggu ya fotonya.
Iya ma, jadi anak buah Bro Angga yang jaga ini tuh bilang kalau Ricky muncul dan mengikuti Bu Andin.
Aduh, gimana itu Bu Andin? Kasihan.
Sebentar, Ma.
Pak Sal harus tahu soal ini.
Dan saya juga harus lapor ke polisi soal ini.
aduh makasih ya mbak anja
Sekalian pamit ya.
Jam berapa sih sekarang?
Jam segini ya. Ya udah.
Kamu udah bicara tadi?
Udah selesai semua.
Saya sudah clear.
Ya malah tadi Elsa.
Buat aku jadi tambah lebih emosi.
Terus pas aku tadi di rumah papa.
Biasa ada yang ngancem lagi.
Ada orang yang lemparin botol ke mobil.
Mestinya kayak pecah.
Kaca mobilnya.
Randy nih, Tante.
Randy, kenapa Randy?
Gak tau nih, aku belum buka, kayaknya sih dia ngirimin gambar.
Pelemparan botol ke mobil itu adalah Ricky.
Kayaknya aku perlu.
Perlu telepon Randy.
Ren, saya barusan udah lihat pesan kamu.
Kamu udah lapor polisi?
Sudah, Pak, saya sudah koordinasi sama polisi dan.
Kalau ada perkembangan apa pun, polisi akan kabarin kita, Pak.
Ini soalnya kan Ricky ini kan licik banget kan.
Dan licin juga. Jadi memang kita harus hati-hati banget.
Pakai cara untuk bisa ngejebak dia.
Pokoknya kamu update terus ya.
Kalau ada perkembangan apa apa ya.
Iya Pak, saya kira juga seperti itu.
Makanya kita harus berpikir bagaimana caranya untuk menjebak dia, Pak. Oke.
Yaudah, nanti kita berkabar lagi.
Udah, Tante.
Jadi memang sekarang ini aku sama Randy ya.
Minta tolong bantuan polisi untuk coba untuk menangkap Ricky.
Ricky itu sekarang udah buronan.
Dia aja sampai sekarang juga masih belum ketangkap kan.
Masih kabur-kaburan terus dia.